Hari kedua setelah banjir bandang di Desa Pasir Jati, Kecamatan Cilengkrang, Kabupaten Bandung,
Fokus petugas di hari kedua ini adalah membangun kembali tanggul yang jebol akibat banjir.
Ya, di belakang saya ini merupakan tanggul yang jebol dan mengakibatkan banjir bandang di perumahan Jatiendah, Kabupaten Bandung ini.
Bisa lihat saat ini posisinya jebol dan fokus utama dari petugas ialah memperbaiki tanggul yang jebol ini.
Yang nantinya akan dengan menggunakan bronjong, yaitu kawat yang nantinya akan diisi batu.
Namun ini tidak akan dilakukan secara permanen karena ini hanya sementara mengingat intensitas hujan dalam beberapa hari ini memang cukup tinggi.
Dikhawatirkan jika tidak dilakukan perbaikan sementara akan mengakibatkan banjir bandang susulan.
Namun jika kita melihat apa kata pemerintah terkait penyebab utama ialah tanggul jebol.
Namun kita bisa lihat sendiri bahwa Anda lihat sendiri di sekeliling saya ini.
Ini merupakan material-material yang terdiri dari lumpur dan juga batu-batu yang cukup besar.
Dan bisa Anda bayangkan sekuat apa pun tanggulnya jika air dengan membawa batu dan material seperti ini bukan tidak mungkin dapat dengan mudah jebol.
Ini artinya memang ada kerusakan yang sudah terjadi di daerah kawasan Bandung Utara.
Dan memang tadi sudah dikonfirmasi oleh pemerintah bahwa benar sekali saat ini memang mereka sedang mengevaluasi apakah ada alih fungsi lahan di kawasan Bandung Utara.
Sehingga mengakibatkan lahan ini, tanah ini terjadi longsoran dan terbawa ke sini.
Dan saya akan ajak Anda berkeliling sedikit lagi untuk melihat dampak dan kerusakan apa saja yang dihasilkan oleh banjir bandang ini.
Bisa lihat di sebelah kanan saya ini kondisinya sudah lebih baik.
Ini rumah yang sudah mulai dibersihkan oleh warga dan juga petugas yang tadinya penuh dengan lumpur.
Dan juga tadi ada banyak sekali sebenarnya kendaraan bermotor yang terbawa oleh lumpur ini dan tidak sedikit juga yang rusak.
Dan bisa dilihat saat ini di sebelah sana ada warga yang mungkin sedang memperhatikan beberapa petugas yang membersihkan lumpur ini.
Saat ini fokus utama ialah melakukan pembersihan dengan menggunakan alat berat dan juga dibantu dengan tenaga manual oleh petugas dan juga warga.
Sedikit menelisik ke belakang, sebenarnya kejadian banjir bandang di wilayah Bandung Raya ini bukan yang pertama kali terjadi.
Sebelumnya pada tanggal 20 Maret 2000.
Hampir setahun yang lalu, kejadian serupa juga terjadi di kawasan perumahan di Cicaheum, Kota Bandung.
Waktu itu banjir bandang serupa membawa aliran lumpur juga menyerang hal ini.
Dan jaraknya tidak jauh dari sini dan sama-sama berasal dari aliran sungai yang sama.
Yaitu yang tepatnya berada di hulu sungai di kawasan Bandung Utara.
Ini artinya memang ada satu hal yang harus dilakukan pemerintah.
Yaitu segera melakukan revitalisasi kawasan Bandung Utara karena bukan tidak mungkin jika hal ini tidak diperbaiki.
dan tidak diperbaiki
Dilakukan revitalisasi, akan ada korban-korban banjir bandang setiap tahunnya mengingat intensitas hujan di musim hujan cukup deras.
Franky Wijaya, Kabupaten Bandung.